Terbitkannya peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu sebagai salah satu cara untuk membatalkan revisi sekaligus menyelamatkan KPK. Apakah ini cara yang tepat untuk menjawab polemik ini? Kita akan berdiskusi.
Malam hari ini bersama Bang Oce Madril, Ketua Pusat Kajian Anti Korupsi atau Pukat UGM. Terima kasih Bang Oce sudah datang ke CNN. Kemudian ada pakar hukum tata negara Profesor Juanda. Prof Juanda, terima kasih sudah datang. Ini menarik, ada sesuatu yang baru ketika kita berdiskusi soal revisi Undang-Undang KPK yang katanya sudah wis kadung kalau bahasa Jawanya, sudah terlanjur.
Tapi ternyata masih ada cercah harapan untuk bisa membatalkan ini dengan Perpu gitu. Meskipun tadi Presiden kita tahu sudah tegas menolak akan menerbitkan Perpu ini.
Tapi seberapa penting Perpu ini sebenarnya untuk bisa tadi kata Anda menyelamatkan gitu misalnya.
Perpu sebetulnya paling efektif ya, karena Perpu adalah kekuasaan.
Istimewa yang dimiliki oleh Presiden berdasarkan konstitusi di pasal 22 Undang-Undang Dasar diatur dalam hal kegentingan yang memaksa, Presiden bisa menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Artinya sebetulnya kekuasaan itu ada pada presiden. Sekarang pertanyaannya, apakah presiden akan mendengarkan suara masyarakat, akan mendengarkan suara mahasiswa, ya, suara publik untuk menggunakan kewenangan istimewanya menerbitkan Perpu dan kemudian membatalkan Undang-Undang KPK.
Ini sudah menjadi pemicu persoalan di seantero Indonesia menurut saya. Tidak hanya di Jakarta ya, pada hari ini di Yogyakarta misalnya melalui tagar Gejayan Memanggil, saya kira ada ribuan mahasiswa di Yogyakarta yang juga mempersoalkan beberapa peraturan perundang-undangan yang kontroversial.
Salah satunya adalah Undang-Undang KPK. Jadi kalau presiden menggunakan kekuasaan menerbitkan Perpu, maka secara efektif persoalan-persoalan yang muncul akibat Undang-Undang KPK itu.
Itu bisa seketika bisa diatasi. Dan tentu bahwasannya ke depan akan bisa ditata ulang bagaimana pemberantasan korupsi ke depan, saya kira dilakukan dengan cara yang lebih baik.
Ada banyak hal yang secara prosedural kemarin itu dilanggar oleh dua kekuasaan pembentuk undang-undang ya. Cacat prosedural banyak sekali.
Mereka tidak melibatkan partisipasi masyarakat misalnya, mereka melakukan secara diam-diam, kemudian juga secara prosedur ini tidak masuk prolegnas ya, termasuk juga secara material.
Banyak sekali pasal-pasal.
Di dalam undang-undang yang baru itu satu sama lainnya bertentangan satu sama lain begitu.
Itu yang membuat kemudian Anda melihat secara substansi dan secara prosedur undang undang ini tidak tepat.
Tapi apakah secara sebelum ke Prof Juanda, apakah secara prosedural kita belum bicara mengenai substansi Perpu ya.
Apakah Perpu memang secara prosedural menjadi alat atau langkah yang paling konstitusional dan legal secara hukum yang paling baik yang bisa ditempuh untuk ini?
Iya, tidak ada jalan lain menurut saya.
Karena sekarang undang-undang itu.
Sudah disahkan di parlemen.
Kemudian tinggal apakah presiden mau menggunakan kekuasaan yang istimewa itu.
Dan Perpu sebetulnya bukan kali ini saja digunakan oleh presiden ya.
Kita ingat dulu di akhir masa jabatan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Sempat keluar undang undang yang memicu kontroversi soal kembalinya pemilihan kepala daerah ke DPRD.
Kemudian ini kan juga diprotes oleh masyarakat dan Presiden SBY pada waktu itu dengan cepat mengambil inisiatif.
Membatalkan dengan menerbitkan sebuah peraturan.
Perundang-undangan pemerintah pengganti undang-undang.
Di soal isu KPK juga beberapa perpu juga pernah keluar sebenarnya.
Jadi ini bukan hal yang sangat istimewa juga sebetulnya ya.
Dan bisa digunakan oleh Presiden Jokowi untuk mengatasi kebuntuan yang terjadi antara protes publik.
Dengan bertahannya DPR yang sudah mengesahkan undang undang KPK.
Dan ini sangat efektif karena dia berlaku seketika.
Dan nanti akan dibahas oleh.
DPR juga mumpung sedang berakhir gitu.
Jadi secara politik menurut saya posisi presiden sangat.
Diuntungkan ketika mengeluarkan perpu.
Prof Juanda, ini kita belum bicara substansi ya.
Tapi secara prosedur memang ini langkah satu-satunya yang untuk menyelamatkan KPK.
Seperti kata Bung Oce tadi.
Memang kalau kita lihat dari segi prosedur tadi.
Memang benar bahwa ini ada cacat prosedur.
Sudah berapa kali kita sudah membahas masalah itu.
Tetapi saya melihat lain.
Apakah Perpu memang sudah efektif?
Walaupun memang ini adalah sebuah ide yang gagasan yang bagus.
Dan memang secara konstitusional diakui oleh Undang-Undang Dasar.
Tetapi kenapa saya mengatakan demikian?
Bahwa sebenarnya ya untuk memperlakukan sebuah perpu itu kan terhadap undang-undang.
Yang sudah berlaku secara baik secara yuridis maupun secara de facto misalnya.
Ini kan baru disetujui.
Belum diundangkan oleh.
Nah, artinya keberlakuan juga belum bisa.
Dikatakan dia berlaku.
Revisi undang-undang yang lama.
Kita bicara persoalan revisi.
Nah, kalau misalnya katakanlah dalam konteks logika hukum dari penyusunan peraturan perundangan.
Kalau misalnya bukan terhadap revisi undang-undang.
Terhadap undang-undang yang lama misalnya ya.
Ini apa yang mau diperpukan misalnya.
Ini kan juga pertanyaan yang harus kita lontarkan lebih lanjut misalnya.
Nah, artinya kalau mau
Perpu itu perpu terhadap substansi revisi undang-undang yang memang kita kritisi.
Begitu banyak prosedurnya yang tidak tepat, kemudian substansinya.
Saya kira itu kan.
Nah, kalau memang misalnya jalan keluarnya saya kira, dan itu juga tidak mungkin.
Saya sudah tebak bahwa tidak mungkin presiden mengeluarkan perpu.
Walaupun memang kita sudah dengar tadi.
Ya, presiden menolak.
Nah, oleh karena itu menyangkut kewibawaan presiden.
Kalau dia sudah mengatakan dia sudah menyetujui bersama-sama dengan DPR.
Terus dia juga belum apa-apa, belum diundangkan, dia menyiapkan perpu.
Nah, ini kelihatan bahwa presiden juga adalah akan menjilat ludahnya sendiri.
Nah, saya kira ini memang tidak tepat bagi presiden.
Nah, salah satunya yang paling tepat bagi negara ini.
Kalau memang sebenarnya Perpu itu juga efektif untuk bangsa ini.
Nah, tetapi saya melihat itu tidak mungkin.
Dan tidak mungkin kita lakukan dalam waktu dekat.

kenapa tidak mungkin prof
kenapa tidak mungkin prof
Kan undang-undang kan belum diundangkan.
Jadi secara prosedur memang itu belum tepat waktunya.
Kalau sudah diundangkan baru boleh.
Nah, seandainya undang-undang ini juga sudah diundangkan, katakanlah sekarang.
Loh, kok belum apa-apa sudah?
Walaupun memang tadi sudah jelaskan zaman SBY juga saya lihat.
Memang saya dukung waktu itu Perpu.
Dari katakanlah Undang-Undang 23 itu waktu itu termasuk 22 sebenarnya itu terjadi di situ.
Bahwa sudah ada kejadian.
Yang dilakukan oleh Presiden SBY dulu kan.
Sudah ada kegentingan yang memaksa seperti waktu zaman Presiden SBY itu?
Itu kalau soal kegentingan memaksa, katakanlah dalam konteks pemberantasan korupsi.
Katakanlah ini bisa dimasukkan dalam ada kegentingan memaksa.
Tetapi persoalannya adalah materi yang diperpukan dari undang-undang yang sudah disepakati ini yang saya kira tidak pas.
Dalam konteks tidak pas itu dari segi logika peraturan perundangannya, penyusunan perundangannya.
Tetapi dalam konteks bagaimana kepentingan ini untuk masyarakat, pas, bisa kita terima.
Oleh karena itu, dalam konteks seperti inilah salah satunya buat saya pikir lebih buat kewibawaan ya, kewibawaan presiden ini.
Ya kan dia kan harus menjaga kewibawaan dia sebagai katakanlah bagian dari pihak yang menyusun ini.
Nah, oleh karena itu saya pikir untuk menjaga ini lebih bagus ke judicial review.
Jadi ke MK saja.
Sebetulnya begini, sebetulnya kewibawaan presiden itu sudah runtuh ya.
Kewibawaan presiden itu sudah runtuh ketika presiden.
Ikut menyetujui?
Bukan, Prof. Ketika Presiden menarik diri dalam pembahasan RUU KUHP.
Jadi kita ingat dalam beberapa hari yang lalu Presiden melakukan konferensi pers kemudian menunda pembahasan persetujuan RKUHP.
Padahal rancangan undang undang KUHP itu sudah disetujui di tingkat satu.
Artinya hanya tinggal paripurna saja, formilnya saja diparipurnakan.
Tetapi tiba-tiba presiden berbalik arah.
Dan juga sekarang kita lihat ada.
jadi sebenarnya pemerintah secara substansi sudah setuju
Sebetulnya presiden sudah setuju RUU KUHP, RUU pemasyarakatan yang hari ini juga berbalik arah gitu.
Balik kanan gitu.
Jadi sebetulnya kalau soal kewibawaan pemerintah dalam beberapa RUU yang kontroversial akhir-akhir ini sebetulnya sudah hancur lebur kewibawaan itu.
Oke, moderator, supaya tidak hancur lebur wibawanya kita harus break dulu supaya wibawa saya bisa lebih ada.
di segmen berikutnya kami akan segera kembali
Kita lanjutkan dialog sebelum ke Prof Juanda.
Jadi wibawa presiden tanpa harus diselamatkan lagi kata Anda sudah runtuh.
Dan kenapa nggak pakai jalur yang lebih smooth gitu, lebih baik gitu? Ada jalur judicial review sebenarnya.
Menurut saya sebetulnya.
Presiden sudah terlihat kewibawaannya sebenarnya sudah tidak terjaga dengan baik ya, bahasa lebih halusnya begitu.
Cuci tangan lah begitu ya.
Kita perhatikan saja dalam undang-undang KUHP, kemudian undang-undang pemasyarakatan setelah viral bahwasannya ada koruptor yang jalan-jalan di mall, ya, remisi.
Remisi diperlonggar, kemudian bebas bersyarat dipermudah untuk koruptor.
Setelah ada itu kan gelombang protes semakin besar, presiden kemudian cuci tangan dan menarik diri dari pembahasan persetujuan di parlemen.
Padahal menteri-menteri yang membahas di parlemen itu sudah setuju dengan poin-poin yang disepakati.
Tiba-tiba presiden konversi pers di istana mengatakan kami tidak setuju begitu.
Itu sama saja dengan menarik diri tiba tiba padahal sudah setuju.
Jadi sebenarnya pola seperti ini yang juga bisa berlaku untuk undang undang KPK.
Kemarin presiden sudah mengatakan setuju walaupun belum diundangkan.
Dalam masa pengundangan itu presiden bisa saja menyampaikan bahwa dia akan menarik diri dari kesepakatan undang undang KPK.
Karena ini menimbulkan persoalan nasional dan kemudian presiden menyiapkan perpu.
Jadi Anda lihat masih ada celah ya, meskipun tadi kata Prof Juanda ini kan belum diundangkan.
Itu cuma 30 hari. 30 hari undang-undang itu pasti akan berlaku 30 hari.
Jadi sebenarnya sooner or later 30 hari Anda berharap Perpu itu keluar.
Kenapa tidak mau judicial review?
Ya bisa saja salah satu cara tentu judicial review ya, setelah diundangkan setelah 30 hari.
Tetapi tentu akan lebih baik jika momentum ini digunakan oleh presiden.
Untuk mengambil inisiatif.
Membatalkan sendiri undang-undang itu.
Secara hukum juga tersedia.
Secara hukum dan politik tata negara, Prof, apa dampaknya jika presiden setelah 30 hari tentunya.
Kalau kita sama-sama sepakat gitu ya, sudah diundangkan kemudian dikeluarkan perpu.
Apa dampak positif negatifnya bagi politik, konstelasinya, kewibawaan presiden dan tata negara kita?
Sebenarnya dalam konteks kepentingan bangsa negara ini, bahwa itu sebenarnya untuk memulihkan kondisi dan rasa keadilan masyarakat.
Sebenarnya saya tidak menolak adanya perpu.
Yang saya bilang tadi, tidak mungkin presiden mengeluarkan perpu ketika dia sudah menyetujui.
Dan kemudian dalam rangka menjaga kewibawaannya sebagai orang yang sudah mencuri tadi.
Itu yang saya katakan demikian.
Oleh karena itu kita beri jalan karpet merah kepada presiden ini supaya wibawa, walaupun tadi sudah dibilang bahwa itu kewibawaan sudah tergores.
Tetapi setidak-tidaknya tidak tenggelam wah ini.
Seberapa penting kewibawaan itu untuk menegakkan substansi pesan?
Sangat penting, itu persoalan kepercayaan. Republik ini harus bangun dengan kepercayaan.
Ketika masyarakatnya tidak percaya seperti sekarang, coba lihat.
Aspirasi masyarakat ini untuk membendung sebenarnya undang-undang KPK dan undang-undang segala macam itu sebenarnya.
Ketika tidak didengar oleh DPR ya kemarin ini, inilah akibatnya.
Saya sudah katakan, ini kenapa tidak sebagai DPR.
Fungsinya adalah untuk mengakomodir, menerima atau merespon semua perkembangan gagasan atau aspirasi masyarakat.
Kenapa fungsi ini tidak dijalankan?
Prof, saya mau tanya, wibawa presiden akan lebih terselamatkan jika apa? Presiden mengeluarkan perpu.
Atau membiarkan revisi ini tetap kemudian menjadi undang undang dan kemudian berlaku?
Nah, kalau bicara.
Yang mana yang lebih berwibawa untuk Presiden Jokowi?
Mengeluarkan perpu atau membiarkan undang-undang ini tetap.
Berlaku sesuai dengan apa yang disahkan oleh Pak.
Nah, sebenarnya kewibawaan ini sudah tergores ini.
Demi untuk menjawab supaya tidak tenggelam, saya kira nanti kalau memang mau dilakukan Perpu saya setuju.
Nanti ketika ini setelah 30 hari, katakanlah diundangkan atau tidak diundangkan sudah berlaku kan. Setelah 30
Nah, saya kira kalau itu mau dilakukan oleh presiden, saya kira ini bagus sekali.
Oh, tapi Anda lihat secara substansi memang perlu intervensi untuk membatalkan revisi.
Di dalam undang-undang revisi KPK itu banyak sekali hal-hal yang memang kurang tepat ya substansinya.
Katakanlah kalau kita bicara persoalan substansi misalnya, persoalan dewan pengawas.
Dewan Pengawas campur aduk dengan dewan perizinan.
Nah, apakah begitu misalnya?
Nah, saya kira kan tidak pas.
Nah, inilah dalam kerangka supaya kalau kita lihat satu persatu memang ada kecenderungan untuk memperlemah KPK.
Nah, ini yang memperkuat.
Lanjut saya kira gitu kan.
Nah, tapi yang memperlemah inilah jangan sampai terjadi nanti ada bolong-bolong ini.
Ada peluang dari para calon koruptor atau koruptor ini ya bergentayangan.
Jadi secara substansi sebenarnya Prof Juanda setuju bahwa ini harus diperbaiki dengan intervensi hukum apa pun bentuknya. Ya, kalaupun
Review ataupun perpu.
Tapi masalah kewibawaan ini gimana menurut anda?
Ya, menurut saya justru jika presiden mengambil inisiatif perpu, justru presiden akan jauh lebih berwibawa.
Di hadapan publik.
Karena persoalan persoalan protes dan kemudian kekhawatiran akan melemahnya pemberantasan korupsi.
Itu bisa dijawab seketika oleh presiden.
Sekaligus untuk menunjukkan bahwa memang presiden berkomitmen untuk memperkuat KPK.
Sekarang kan ini sudah presiden sudah dibully di mana mana sebetulnya ya.
Bukankah ini jadi presiden buruk, Bang?
Bahwa ya kalau presiden ngeluarin perpu terus.
Kan begini, kan begini Budi. Lama-lama bertahun-tahun Sebetulnya DPR, proses ini akan hancur beberapa
Kali kalau kita lihat dalam periode Jokowi ya.
Tidak hanya kali ini saja kan terjadi model-model begini kan.
Dulu ada istilah "I don't read what I sign." What I sign.
Itu kan menggambarkan bahwa bagaimana perilaku atau kesadaran hukum dari kalangan istana.
Jadi sebetulnya model seperti ini sudah sering kali terjadi.
Ada perpres yang keluar kemudian besok ditarik kembali.
Ada peraturan pemerintah keluar, kemudian ditarik lagi.
Ada undang-undang MD 3.
Dulu juga sempat ribut.
Kemudian presiden menarik diri.
Jadi sebetulnya sikap seperti ini tidak kali ini saja dilakukan oleh Presiden Jokowi.
dan tidak menghancurkan harga diri lah ya
Tidak menghancurkan harga diri.
Dan kenapa untuk soal isu KPK?
Untuk soal isu pemberantasan korupsi.
Di mana presiden punya komitmen di situ.
Mestinya presiden lebih berani untuk mengambil tindakan perpu.
Yang menarik gini, Bung Oce dan juga Prof Juanda.
Kalau kita lihat kan ini kan beberapa pasal pasal yang quote unquote kontroversial itu kan juga kemudian disepakati bersama.
Antara presiden dengan DPR.
Ya, mayoritas koalisi pendukung presiden tentu saja yang menyetujui juga di parlemen.
Jadi quote unquote mayoritas parlemen ya juga mayoritas apa yang kemudian menjadi isi pikiran dari perasaan dari presiden.
Bagaimana jika nanti Perpu dikeluarkan justru malah tidak merubah hal gitu?
Bagaimana memastikan bahwa nanti dikeluarkan Perpu, tapi ternyata ya sesuai aja.
Sama saja dengan atau tidak memperbaiki apa yang diresahkan.
Walaupun tadi saya bilang bahwa Perpu ini adalah.
Salah satu pilihan.
Tetapi untuk menjaga terserah lah.
Kalau memang wibawanya sudah.
Masih sudah ter apa?
Maka lebih bagus memang judicial review.
Kalau dibanding antara ini.
Ya kan? Kenapa?
Biarlah Mahkamah Konstitusi menguji.
Ya, kelemahan-kelemahan yang ada di dalam undang-undang revisi KPK itu.
Nah, dengan demikian itulah yang saya bilang terhormat.
Tapi tujuannya kan sama.
Untuk menyelamatkan KPK, memperkuat KPK.
Kan begitu kan?
Nah, yang kedua.
Memang kalau Perpu ini lebih cepat.
Kira-kira kalau dari sidang MK ini.
Agak berlarut-larut misalnya.
Kemudian banyak hal yang perlu dipersiapkan.
Tapi kalau Perpu itu memang ada efektifnya.
Cepat, tak, tak.
Cuma dengan catatan.
Perpu yang dikeluarkan oleh presiden.
Seandainya ini akan mau dikeluarkan.
Ini berandai-andai kan.
Maka substansinya adalah mendengar aspirasi rakyat.
Oke, bukan selera presiden.
Bukan skala presiden.
Dan bukan selera DPR.
Nah, gimana memastikan itu bukan selera presiden?
Jika nanti Perpu misalnya.
Karena ini desakan kan terus menerus ini.
Makanya Ada kemungkinan gitu. Yang paling baik.
Yang dijadi catatan.
Note-nya mereka nih.
Dari rakyat ini.
Yang mana yang memperlemah misalnya?
Kan seperti yang saya katakan tadi.
Oh, dewan pengawas nih.
Kok misalnya dewan pengawas jadi dewan perizinan?
Nah, orang mau menyadap izin Pak Dewan.
Padahal presiden menginginkan.
Dewan pengawasnya dipilih oleh presiden.
Dewan Perizinan campur aduk ini.
Ini harus dibenahi logika hukum begini.
Nah, jangan sampai ini campur aduk. Seharusnya.
Kalau misalnya pemberitahuan.
Oh, Dewan Pengawas, kami mau nyadap nih.
Pemberitahuan, beda dengan perizinan.
Nah, ini yang saya kritik kemarin.
Perpu, bagaimana kita memastikan jika nanti harapan Anda.
Dan kawan-kawan Perpu itu berlangsung.
Meskipun sekarang ini tampaknya harapannya bertepuk sebelah tangan.
Karena presiden bilang nggak akan keluarin perpu.
Bagaimana memastikan bahwa itu bukan seleranya Jokowi?
Masyarakat, selera aspirasi publik.
Begini loh, undang-undang ini kan memang sudah konyol ya.
Undang-undang ini kan perhatikan saja.
Umurnya 50 tahun.
Di saat yang bersamaan.
Pimpinan KPK yang dipilih oleh Komisi 3.
Umurnya 45 tahun gitu.
Ini kan konyol sekali sebetulnya.
Kekonyolan yang dipertontonkan kepada publik.
Dan ini membuktikan bahwa memang undang undang ini.
Dipersiapkan dengan cara yang tidak baik.
Kemudian dipersiapkan dengan kajian akademis yang tidak baik.
Walaupun ada naskah akademisnya.
Dan juga pasal-pasal yang ada di dalam undang-undang.
Itu saling bertentangan satu sama lain.
Saya bisa tunjukkan itu sebetulnya.
Kalau waktu kita lebih panjang.
Masukkan bahwa undang-undang itu bermasalah.
Sudah sampai ke istana sebenarnya.
Yang perlu dilakukan adalah.
Perpu membatalkan revisi Undang-Undang KPK yang baru.
Kalau ingin ditata ke depan soal pemberantasan korupsi.
Bagaimana memperkuat kelembagaan.
Bagaimana memperkuat pasal-pasal tipikor.
Tatalah dengan cara yang lebih baik.
Lakukan dengan cara yang prosedur yang benar.
Kemudian diskusikan dengan tenang.
Diskusikan dengan baik.
Jangan sembunyi-sembunyi seperti ini.
Kalau Pak Jokowi mendengarkan Prof Juanda.
Dan parlemen nanti hancur loh Pak.
Anda yakin bahwa itu tidak akan
Menurut saya begini, menurut saya.
Menurut saya sekarang justru.
Kewibawaan presiden berada di titik nadir.
Mengobatinya dengan cara menerbitkan Perpu KPK.
Ini mumpung presiden akan dilantik untuk periode kedua.
Jadi ini sebetulnya turning point bagi Presiden Jokowi.
Yang menjadi titik nadir juga durasi kita, Prof.
terima kasih juga bang oce
Terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Mudah-mudahan ini menjadi diskursus publik juga.
Bagian dari apa namanya keramaian publik, keriuhan publik.
Terakhir saya katakan, inilah.
Pembelajaran sebagai DPR.
Fungsinya dengarkanlah aspirasi rakyat.
Jangan dengarkan diri sendiri atau kepentingan politik.
Mudah-mudahan nonton CNN juga supaya bisa mendengarkan.
Jadi semua sama-sama oke, kita apa yang harus kita perbaiki.
Kita perbaiki supaya kita menatap Indonesia yang lebih baik ke depan.
terima kasih bang oce
terima kasih prof johannel atas perbincangannya
kami akan segera kembali usaha jurnal